BPBD Kota Tangerang melakukan penyemprotan jalan protokol Kota Tangerang pada Kamis.
Hal ini dilakukan untuk mengendalikan pencemaran udara dan kekeringan dampak El Nino.
Dengan menerjunkan 20 unit kendaraan damkar, BPBD Kota Tangerang melakukan penyemprotan jalan protokol di 13 kecamatan sejak Kamis pagi.
Kegiatan ini dilakukan serentak di 8 titik dengan melibatkan kurang lebih ada 150 personel.
Hal ini sebagai bentuk penerapan instruksi Kemendagri nomor 2 tahun 2023 tentang pengendalian pencemaran udara di Jabotabek.
Dan penyemprotan jalan yang dilakukan sehari sekali ini diharapkan menjadikan kualitas udara lebih baik.
Kita ketahui bahwa El Nino ini salah satu efeknya ada kekeringan.
Jadi paling tidak kita membantu meminimalisir efek kekeringan dengan melakukan penyiraman jalan.
Supaya virus yang mungkin diakibatkan oleh
Kekeringan ini bisa kita minimalisir.
Untuk sementara ini kita melaksanakan penyiraman jalan pagi hari aja.
Jadi satu hari satu kali.